Untuk kebutuhan rumah warga Jakarta.
Namanya program DP 0 rupiah.
Menjadi magnet perhatian publik dalam kampanye Anies Sandi di Pilkada DKI Jakarta.
Tahun 2016, Jakarta memiliki backlog atau kekurangan hunian.
Sekitar 300 ribu unit.
Dengan penghasilan 0 hingga 7 juta rupiah per bulan.
Pada prosesnya nanti, masyarakat ibu kota diminta menabung selama 6 bulan di Bank DKI Jakarta.
Dengan asumsi tabungan setara sejumlah uang DP.
Warga Jakarta yang selama ini belum memiliki akses ke perumahan yang affordable.
Yang terjangkau mereka dapat.
Bedanya di antara kami adalah kami mengkhususkan yang sekitar 7 juta rupiah.
Tujuh juta rupiah itu yang dipastikan akan mendapatkan bantuan dana talangan.
Untuk mewujudkan janjinya,
Anies Sandi akan mengubah SK Gubernur mengenai Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD.
Pengelolaan rusun menjadi BLUD Perumahan Rakyat.
Peraturan ini sekaligus menjadi regulasi untuk menghadapi aturan Bank Indonesia terkait uang muka rumah.
Dalam aturan kredit properti Bank Indonesia nomor 18 tahun 2016.
Atau dengan kata lain,
Yang ujung-ujung yang jadi masalah nanti lahannya di mana.
Karena saat ini kalau kita bicara beli lahan di Jakarta yang harganya 2 juta, 3 juta, nggak ada.
Ada terbatas mungkin di pinggiran, di perbatasan Jakarta dan Bodetabek lah, itu masih ada.
Tapi kan kondisinya pun nggak skalanya besar kan, paling cuma berapa meter persegi aja gitu, berapa.
Tapi mungkin harus diperjelas juga ini objeknya seperti apa.
Kita lupakanlah landed, yang rumah horizontal lupakanlah.
Kita bermain di rumah susun vertikal.
Kalau kita bicara rumah susun vertikal, artinya ini di.
Anies Sandi mesti menegaskan ini 300 juta ke bawah gitu ya.
Juta ke bawah itu aturannya masuk ke mana nih?
Karena di saat ini ada program Juta Rumah dengan subsidi APPP, fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan.
Persen ya. Perlu ada apa ya, pendekatan dari Anies Sandi dan lobby-lobby ke Bank Indonesia dan ke pemerintah untuk
Mensinkronkan lah artinya programnya Pemprov DKI ini dengan yang ada saat ini di Bank Indonesia ataupun di pemerintah pusat LPPP.
Rumah menjadi salah satu dari tiga kebutuhan dasar manusia selain pangan dan sandang.
Di 2018 tuh saya juga agak pesimis bisa melakukan di 6 bulan pertama, di semester pertama di.

Banyak faktor skema pembiayaan.

Ini kan yang sedang dibicarakan itu bukan.
Pemerintah membangun rumah tanpa DP loh.
Yang mau dilakukan pemerintah adalah menyiapkan skema pembiayaan.
Misalnya menggandeng swasta.
Itu kan harus ada PKS, perjanjian kerjasama dengan pihak-pihak ketiga.
Membuat perubahan memang butuh terobosan.
Atau justru menimbulkan masalah baru bagi warga untuk menutup kredit demi memiliki rumah layak?